Selama berlangsungnya PON ke-20 di Papua,
Kesibukan di dapur utama yang terletak di kawasan kantor Bupati Jayapura ini.
Menjadi rutinitas setiap harinya.
Orang chef dan lebih dari 300 warga lokal.
Dipekerjakan oleh perusahaan catering asal Jakarta.
Yang bertanggung jawab menyediakan konsumsi bagi atlet.
Ofisial dan tenaga pendukung PON Papua di klaster Kabupaten Jayapura.
Untuk klaster Kabupaten Jayapura,
Box makanan harus disiapkan setiap harinya.
Kebutuhan tersebut dipenuhi dari dua dapur utama dan 32 dapur penyangga.
Hasil seleksi dan kerjasama dengan mitra lokal yang tersebar di Kabupaten Jayapura.
Jadi tantangan yang kita dapat adalah masalah konsistensi ya.
Konsisten teman-teman kita ya dari.
Terutama dari segi misalnya produksi harus tepat waktu.
Kesempatan bekerja membantu menyiapkan konsumsi untuk
dirasakan sebagai suatu keuntungan yang sangat penting
Sebagai suatu pengalaman berharga.
Selain itu, mereka juga mendapatkan honor sebesar Rp300.000 per hari.
Kalau untuk saya cukup.
Dan saya juga sangat senang karena saya bisa dapat pengalaman baru.
Dengan bekerjasama bersama dengan Pakansari.
Di balik makanan yang dinikmati setiap hari oleh seluruh atlet dan ofisial PON Papua.
Klaster Kabupaten Jayapura.
Ada ratusan orang yang sibuk bekerja mempersiapkan hal tersebut selama 24 jam.
Dan itu semua dilakukan demi suksesnya PON ke-20.
Erlangga Wisnuaji, Muhammad Wahyudi, Papua.